Setelah Larasati Gading, olahraga berkuda nomor tunggang serasi lama tak terdengar ada regenerasi.
Meski begitu, bibit-bibit potensial mulai bermunculan dari atlet muda.
Salah satunya Claresta Amanta Kamsari yang dalam satu tahun terakhir.
Menyambut prestasi dari dalam dan luar negeri di kelas Dressage.
Informasinya sekaligus akan menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Anita Mai pamit undur diri. Selamat malam dan salam sports.
Tak mudah mengendalikan kuda dalam nomor tunggang serasi atau dressage.
Namun gadis 15 tahun bernama Claresta Amanta Kamsari asal Tangerang ini sudah mahir melakukannya.
Mulai dari dasar cara berjalan seperti walk, canter, dan trot.
Hingga reinback atau mundur, gerakan menyamping, dan berputar di tempat.
Atau walk pirouette saat sesi latihan di kawasan Puncak Bogor.
Tak heran, Claresta yang menekuni equestrian sejak sekolah dasar.
Menyabet 3 medali emas dan 1 perak di ajang Student Exchange Bukit Kiara Horse Show di Malaysia.
Sementara dalam kejuaraan nasional berkuda September 2019 lalu,
Claresta yang mewakili Sumatera Barat mendapat medali perak di nomor dressage tim.
U21. Emang dari awal suka kuda, terus kalau misalnya pacu kan agak sedikit tidak memungkinkan gitu kan.
Terus pas nyobain dressage kayaknya lebih minat ke dressage sih daripada yang lain.
Kesulitannya pastinya harus lebih ke dasarnya sih, kalau dasar lebih ke dasarnya, teknik-teknik.
Terus karena dressage ini lebih ke harus sama kudanya itu harus kayak satu gerakan.
Lebih pokoknya satu hati dengan kudanya, jadi lebih mau nekunin lagi aja gitu.
Dressage adalah nomor equestrian yang cukup sulit.
Interaksi dan hubungan emosional mesti dibangun antara kuda dan penunggangnya.
Seperti yang kerap dilakukan Claresta bersama Keling, kuda kesayangannya.
Yang pasti latihan terus, latihan.
Terus kalau misalnya ini membangun ini aja sih kayak pegang-pegang.
Ngasih makan atau kayak bersihin, mandiin gitu.
Di mata sang pelatih, Claresta adalah atlet muda potensial.
Saya lihat anaknya potensinya besar untuk ke atas.
Karena saya lihat dia keberanian ada, balance juga udah ada di situ.
Terus saya kasih teori-teori yang dasar-dasarnya cepat dia tangkap.
Potensi ini enggan disia-siakan oleh orang tua Claresta yang sudah menyadari bakat anak ketiga dari empat bersaudara ini.
Terus terang memang bukan hal yang gampang.
Sampai di prestasi saat ini. Gitu.
Alhamdulillah sampai sekarang.
Terus terang, sebagai orang tua kami bangga bahwa prestasi Kelak itu dia bisa mengikuti.
Sehingga sebagai orang tua pun kami mensupport Kla supaya berprestasi lebih bagus.
Dengan cara ya menyiapkan kuda-kuda.
Untuk 5 tahun sampai 10 tahun, dan kita juga siapkan untuk 15 tahun.
Aku sendiri sih maunya kayak yang pasti ngewakilin Indonesia.
Bisa ngibarin bendera merah putih di luar.
Internasional kalau misalnya.
Dalam waktu dekat, selain terjun di kejuaraan tingkat nasional, Claresta juga tengah bersiap untuk ajang Asian World Challenge for Junior Dressage.
Mahardika Utama, Randy Putrama, Bogor.